Polda Metro Jaya resmi menahan Chief Operating Officer atau CEO Miss Universe Indonesia 2023 Andria Sarah Dewia atau Sarah.
Penahanan terhadap Sarah dilakukan setelah ia ditetapkan sebagai tersangka dalam kasus pelecehan seksual terhadap finalis Miss Universe Indonesia 2022.
Direktur Reserse Kriminal Umum Polda Metro Jaya, Kombes Hengki Haryadi menyatakan.
Sarah resmi ditahan di rumah tahanan Polda Metro Jaya Jumat 13 Oktober silam setelah ditetapkan sebagai tersangka pada 4 Oktober lalu.
Hengki menjelaskan Sarah berperan memberikan perintah agar para finalis Miss Universe membuka pakaian dan mengambil foto tanpa izin para finalis saat sesi body checking dilakukan.
Hengki mengatakan COO Miss Universe 2023 tersebut terlibat langsung dalam dugaan tindak pidana yang terjadi.
Kita sudah tahan.
Satu orang tersangka, ya, CEO-nya atas nama Sarah, yang bersangkutan Berfoto di depan backdrop simulasi Siwab Kota, dipersilakan akan diabadikan dalam suatu album. pertama melakukan tindakan yang di luar daripada job description-nya ya.
Tidak ada SOP-nya, tidak ada dalam rundown, di mana quick body check itu juga tanpa persetujuan daripada finalis.
Melakukan perekaman, kemudian pemotretan ya, tanpa persetujuan finalis dan dianggap merendahkan harkat dan martabat.
Daripada para finalis ini.